Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat akhirnya meringkuk di tahanan setelah polisi menangkapnya.
Dari hasil pemeriksaan, keduanya ternyata melakukan penipuan kepada masyarakat yang berujung pada pengumpulan dana untuk pribadi.
Tim Polda Jawa Tengah menangkap Toto Santoso dan Fani Aminadia yang merupakan pasangan Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat pada Selasa malam.
Oleh polisi, keduanya langsung diperiksa secara intensif dan Rabu pagi dipindahkan ke Polda Jawa Tengah.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka memiliki unsur penipuan dengan menyebarkan kabar bohong tentang Keraton Agung Sejagat yang diklaim akan menyelamatkan dunia.
Untuk itu, warga atau masyarakat yang ingin selamat harus terdaftar sebagai anggota atau rakyat kerajaan dengan membayar iuran antara 3 juta rupiah hingga 30 juta rupiah.
Polisi juga mendapati bila Toto Santoso dan Fani Aminadia bukanlah pasangan suami istri yang sah meski menyandang status raja dan ratu.
Atas perbuatannya, kedua tersangka dijerat pasal 378 KUHP dan pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang penyebaran berita bohong yang berimbas pada keonaran masyarakat.
Akan terbebas dari malapetaka, dari berbagai bencana, dan bisa terjadi perubahan dalam kehidupannya menjadi lebih baik, menjadi lebih baik seperti itu. Dan sebaliknya, kalau tidak mengikuti, tidak mengakui dari keberadaan atau menjadi bagian dari kerajaan, akan mendapatkan berbagai bencana. Sudah 3 kali kegiatan ini dilaksanakan.